Ini lu juga gak adil dalam pembagian hasil.
Gue yang kerja keras.
Selamat siang, Bu. Iya, Pak.
Bapak ini siapa ya?
Benar ini rumahnya Pak Mario?
Bisa kami bertemu dengan Pak Mario?
Anak saya sedang tidak ada di rumah, Pak.
Sudah satu bulan ini dia tidak pulang.
Tapi Bu, kemarin saya lihat Pak Mario.
Ada di rumah ini.
Tolong, Bu, jangan sampai salah ngomong, Bu.
Dia tidak ada di rumah, Pak.
Mobilnya saja tidak ada.
Boleh kami masuk?
Saya tidak bisa menerima tamu kalau tidak ada mahrum saya.
Lagi pula Mario itu kan tidak ada di rumah, Pak.
Ini nomor telepon saya.
Kalau Pak Mario sudah pulang.
Iya Pak, insya Allah.
Permisi, selamat siang.
Mereka itu, Bu.
Dia pengen nyurangin aku, Bu.
Mario, kalau mereka jahat sama kamu, kenapa kamu yang sembunyi?
Aku nggak bisa lawan mereka, Bu. Mereka banyak.
Kalau gitu lapor aja sama polisi.
Aku nggak bisa lapor polisi, aku nggak ada akses ke sana.
Sekarang aku lagi dikawasin ketat.
Ya udah kalau gitu biar ibu yang lapor sama polisi.
Udah, ibu nggak usah ikut campur. Ibu urus aja rumah.
Saya sudah mendidik dia dengan baik.
Agar tidak berbohong.
Ya Allah, lindungilah anak hamba ya Allah, lindungilah dia.
ya allah lindungilah dia
Bos, menurut saya ini ada hubungannya sama si Jaka.
Jadi maksud lo Jaka berkhianat nih?
Seperti kayak gitu.
Halo, kenapa, Bu?
Halo Mario, Assalamualaikum.
Lagi sama teman, kenapa?
Sepertinya rumah kita ada yang mengawasi.
Nak, kamu cepat pulang ya.
Soalnya kalau kamu di luar itu ibu lebih khawatir dibandingkan kamu ada di rumah.
Bu, itu pintu belakang jadi kunci ya.
Ntar aku pulang lewat situ.
Lebih baik kamu itu berhenti dari bisnis haram.
Allah akan menjaga kamu, Nak.
Hamba hanya ingin yang terbaik buat anak hamba.
Di mana pun dia berada, tolong lindungi anak hamba ya Allah.
Dan apa pun yang terjadi, hamba harus ikhlas.
Memohon padamu ya Allah.
Lu gila ya? Bocorin lu ke polisi.

Gak sebodoh itu, men.
Ya, tapi buktinya?
Gue diincar sama Intel, lu jangan bohong.

Anak buah gue udah tahu siapa.

Ular berbisa yang lagi cari selamat nih.
Sambil nyuri keuntungan dari gua.
Otak lu itu pasti udah dicuci sama Jarwo.
Kok
Tumben dia lewat depan.
Lu kayak baru kenal gue aja.
Kita ini udah temenan lama, men.
Dari SMP, men.
Gak mungkin lah gue setega itu sama lu, men.
Harta ngerubah sahabat jadi penjahat ya.
Lu udah salah sangka, men.
Lu ngambil transaksi berkali-kali tanpa sepengetahuan gue ya?
Lu ambil duitnya kan?
Lu juga berkali-kali ngerayu cewek gua, Sinta.
Mau gue kasih liat buktinya lo?
Itu balasan dari gua.
Biar lu tahu.
Kalau selama ini lu yang paling licik dari gua.
Sinta itu pacar sama gua.
Gara-gara Rayuan lo.
Dia jadi benci sama gue.
Selama ini lu juga gak adil sama pakai nasib.
Gue yang kerja keras.
Astagfirullahaladzim. Mario.
Kamu gak apa-apa, nak? Mario!
Aku
pasti aku bisa berlindung ke situ
Apa yang sudah kamu lakukan?
Aku nggak sengaja, Bu.
Gue gak sengaja.
Kita bawa dia ke rumah sakit.
Budi udah meninggal, Bu.
Siapa tahu aja belum.
Kalau bawa dia ke rumah sakit.
Sama aja menjarain aku.
Kita pergi dari sini, Bu.
Kamu jahat, Aryo.
Kamu sudah berbuat jahat.
Sekarang kamu mau kabur?
Mana tanggung jawab kamu?
Bu, sekarang gak penting mikir panjang.
Yang penting kita pergi dari sini.
Tidak ada tempat sembunyi di dunia ini.
Kamu sudah jauh tersesat.
Sekarang kita lagi genting banget.
Gak usah panggil-panggil Allah.